Cari bukti buat lo.
Nyari bukti buat gue.
Lo jangan kurang kerjaan.
Sama gue.
Apa lo mau gue ditampar lagi sama bokap lo?
Pakai jaket gue aja.
Iya, makanya di
Apa yang lo lakuin udah keterlaluan, tau gak?
Lo bukan hanya bikin Roman diskors.
Tapi bikin Wulan celaka hari ini.
Kalian semua berhenti nyalahin gue.
Kalian semua bubar dari rumah gue.
Gue enak banget tau gak sih?
Lihat muka kalian semua.
ngapain sih gue
Sam.
bukan buat lo
Cari bukti buat lo.
Nyari bukti buat gue.
Lo jangan kurang kerjaan.
Yang ada bokap lu makin marah sama gue.
Apa lo mau bokap lo datang ke sekolah?
Dan bilang sama Pak Umar biar hukuman skorsing gue ditambah.
Dan apa lu mau lah? Orang tua gue di Medan sana.
Pingsan gara-gara ditelepon sama Pak Umar.
Bu.
Ngancurin gue.
Tunggu dulu dong.
Kenapa sih, Tik?
Ya lo gak mau ganti baju dulu?
Ya gampang kali, ntar gue ganti baju di rumah.
Lagian kalau di sini emang ada baju gue apa?
Oh iya, lo tau gak kenapa Wulan ke sini?
Ya tau lah.
Wulan tuh maksa Bella buat ngaku kalau dia yang nyulik.
Biar si Roman tuh bebas dari hukuman skorsingnya dia.
Sam, lo kenapa sih?
Lo belum move on dari si Wulan?
Gue gak mikirin Wulan, enggak lah, ngapain mikirin dia juga.
Ya terus kenapa lo nolongin dia?
Ya kan kalau ada orang kecelakaan ya pasti kita tolongin lah.
Kalau lu kecebur kayak tadi, pasti gue tolongin juga kok.
Oh iya, lo ngapain sih lama-lama di sini? Balik aja bareng gue.
Balik bareng lo.
Yaudah deh, boleh.
Lo kok mau maksa masuk kamarnya Bella sih? Kan lo belum muhrim.
San, lo suruh Bella cepetan keluar ke sini atau enggak gue seret dia keluar.
Iya, cuma lo gak usah galak-galak kayak gitu dong, Man. Gue kan takut.
Bella, keluar lo.
Lo kan yang tadi nyeburin Wulan?
Tega banget sih. Kalau tadi dia kenapa-kenapa gimana?
Man, tapi aku.
Bel, lu tuh sekarang berubah.
Tau gak? Lu gak kayak dulu. Sekarang lu bener-bener aneh. Jahat.
Dan satu lagi, lo gak punya hati.
Iya, Man. Aku emang berubah.
Aku udah jahat dan aku juga udah gak punya hati.
Karena semua hati aku udah aku kasih ke kamu.
Gak bakalan benci sama Wulan.
Dan aku juga gak akan bikin masalah sama Wulan.
Semenjak ada dia, Man, aku jadi sengsara, Man.
Dan aku juga gak bahagia.
Mau urusan lo bahagia atau enggak, itu gak ada kaitannya sama Wulan.
Sama gua atau sama siapa pun.
Itu mindset lu sendiri, tau gak?
Walau lu udah milikin semua yang ada di dunia ini.
Roman, Roman. Apalagi, Bel?
Marah sama aku, Man. Padahal ya, Man, aku itu bisa.
Kamu itu dicabut. Maksud lo?
Pasti mereka bakalan seneng banget, Man.
Dan aku juga bakalan ngembaliin nama baik kamu di depan papanya Wulan.
Man, tapi aku pengen kamu mau ngelupain semua masalah tentang kita, Man.
Man. Kita mulai semuanya dari awal.
Karena aku yakin banget, Man, kamu itu masih sayang kan, Man, sama aku.
Kamu masih suka kan sama aku?
Karena gak mungkin perasaan kamu hilang gitu aja.
Ya kan, Man?
Kalau lo mikir rasa gue sama lo itu masih ada, lo salah.
Rasa gue ke lo udah terbakar api kekecewaan.
kau salah man
kau salah bal
Lo.
Dan menjadi asap yang terbang ke udara.
Yang bahkan gue aja gak tahu.
Itu singgah di mana?